Dan untuk mengetahui bagaimana keseruan dari BNI Sirnas 2023 di Bandung, Jawa Barat,
Sudah ada rekan kami korespondensi Indonesia Kiki Haryadi di sana.
Halo Kiki, seperti apa jalannya kejuaraan bulu tangkis sirkuit nasional 2023 di hari kedua ini?
Ya, Bram, selamat sore. Penyelenggaraan BNI Sirkuit Nasional A 2023 ini memang seru sekali.
Tadi sudah mulai sejak pagi, tadi memantau sekira pukul 9.30 dan hingga sore hari ini.
Sekira pukul 17 lebih 25 menit pertandingan kejuaraan BNI Sirnas 2023 Sera ini masih terus berlangsung.
Dan memang saat ini saya berada di venue utama di Gor Koni di kawasan Jalan Jakarta di wilayah Kota Bandung.
Seperti yang kemudian tadi sudah disampaikan sebelumnya, acara ataupun pertandingan dari bulu tangkis ini.
Memang tidak hanya digelar di KONI saja, Bram, tapi juga digelar di dua.
gor atau venue lain yang berada di wilayah Kota Bandung.
Tepatnya di kawasan Gor Pajajaran di wilayah Kota Bandung.
Bram, saya tunjukkan ya kepada Anda bagaimana kondisi terkini keseruan dari pertandingan BNI Sirkuit Nasional A 2023 ini.
Saat ini ada 4 lapangan yang kemudian tengah berlangsung pertandingan.
Lima bahkannya lima lapangan yang sedang berlangsung pertandingan antara tunggal putra dari masing-masing klub.
Yang ada di tanah air ataupun Indonesia untuk memperebutkan posisi ataupun.
Dan memang berdasarkan informasi yang kemudian kami dapatkan dari pihak panitia.
Bram, pada hari ini sebetulnya memang hari kedua, artinya memang sudah masuk ke babak utama atau main draw.
Yang diselenggarakan oleh masing-masing peserta yang terdiri dari 200 klub yang berada di Indonesia.
Kalau misalkan kemarin tanggal 6 Februari 2023 memang sudah mulai masuk ke babak penyisihan.
Artinya pada hari ini Selasa tanggal 7 Februari 2023 ini difokuskan kepada babak utama atau main draw.
Yang diikuti oleh sejumlah peserta.
Dari berbagai klub bulu tangkis yang ada di Indonesia.
Kalau berbicara mengenai jumlah, sebetulnya ada sekitar 1.000 peserta yang kemudian sudah mendaftar.
Pada BNI Sirnas 2023 ini di wilayah Jawa Barat ini.
Kemudian juga memang untuk pada hari ini, tepatnya di hari kedua pertandingan ini.
Ada sekitar 300 pertandingan yang kemudian sudah diikuti dan tengah berlangsung begitu yang diikuti oleh masing-masing nomor.
Mulai dari tunggal putra, tunggal putri, ganda putra, ganda putri, dan juga.
Yang sudah berlangsung sejak pagi tadi begitu.
Dan memang kalau melihat dari pola yang kemudian diterapkan oleh para panitia.
Tadi pagi dimulai dengan permainan ataupun game yang dilakukan oleh ganda campuran.
Kemudian setelah ganda campuran selesai dilanjutkan dengan ganda putra putri.
Dan berikutnya adalah tunggal putri dan juga yang saat ini tengah berlangsung adalah para peserta untuk nomor tunggal putra.
Dijadwalkan pertandingan BNI Sirnas A 2000.
Ini akan berlangsung hingga pukul 21 malam hari nanti.
Jadi masih banyak match ataupun pertandingan-pertandingan yang akan digelar hingga malam hari nanti.
Dan memang untuk babak hari ini akan memperebutkan ke 32 besar.
Saat ini memang sudah terkumpul 64 besar di masing-masing nomor.
Kemudian akan disaring menjadi 32.
Selanjutnya akan disaring kembali untuk 16 besar.
Dan kemudian nanti pada hari Jumat tanggal 10 Februari 2023 ini akan masuk ke babak semifinal.
Dan nanti pada tanggal 11 Februari 2022.
Baru masuk ke partai final dari masing-masing kategori ataupun masing-masing nomor.
Dan memang untuk BNI Sirnas A 2023 ini tentu saja untuk memenangkan ragam hadiah yang disiapkan oleh panitia.
Ini juga menjadi momentum bagi PBSI untuk melihat atlet-atlet berbakat di bulu tangkis untuk kemudian bisa dinilai.
Dan juga dilihat begitu untuk kemudian nantinya bisa melihat bibit-bibit unggul untuk nantinya bisa masuk ke pelatnas nasional.
Jadi memang para peserta, para pelatih,
Kemudian juga para panitia di sini bekerja dengan keras untuk kemudian bisa memberikan performa yang terbaik di setiap pertandingan-pertandingan yang kemudian akan digelar ataupun dilakukan oleh masing-masing peserta.
Lebih dari 1.000 dari lebih dari 200 klub juga yang sudah mengikuti pertandingan.
Dan rencananya ini baru akan selesai nanti tanggal 11 Februari 2023 mendatang, Bram.
Baik, kita akan tunggu bagaimana keseruan ataupun mungkin kejutan dalam BNI Sirnas A 2023 ini.
Terima kasih atas laporan Anda, korespondensi Indonesia.
Kiki Haryadi melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Selamat kembali bertugas.